Iya, digendong sampai kamar.
Masa aku harus duduk di sini?
Udah gendong aja.
Ibu hamil tuh emang suka kayak gitu.
Kakinya sering kesemutan.
Udah gak apa-apa, gendong aja.
Malu ada Uya sama Kiki.
Emang kenapa gendong istri sendiri kenapa?
Kamu takut keberatan, takut encok.
Di belakang aja biar nggak berat.
Tapi aku maunya di belakang.
Aku lebih suka digendong di belakang.
Aduh, Mas Al.
Mau ke mana Andini Karisma Putri?
Tadi papa tuh nelfon.
Dia tuh lagi mau opening coffee shop barunya papa.
Jadi kita disuruh ke sana.
Apa sih, Mas?
Ini kan juga ke tempat papa doang.
Sebentar dulu.
Gak lama kok, Mas.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Mas, aduh, aduh, sakit, sakit.
Kalau tahu sakit di rumah.
Istirahat di rumah.
Kamu gak kerja?
Saya nggak kerja.
Saya jagain kamu di sini.
Bisa dengerin saya?
Nanti biar saya kirim karangan bunga.
Keras kepala banget sih dia.
Kau udah bilang. Kamu gak apa-apa?
Sakit.
Ini yang saya takutin dari awal, Din.
Makanya saya suruh kamu sabar, sabar, sabar.
Sekarang kita ke rumah sakit ya.
Sedih ya? Drama. Oh, merasakan.
Kehilangan orang yang paling disayang, yang paling dicinta. Sekarang lu udah ngerasain apa yang gua rasain.
Siap, siap apaan sih? Saudara Erlangga, Anda kami tangkap atas tuduhan penculikan Ibu Andin serta
Percobaan pembunuhan. Ayo jalan. Ayo jalan. Jalan.
Istri lu gak akan pernah selamat. Sebentar lagi, lu
Bakal ngerasain apa yang pernah gue rasain. Hari demi hari dalam keputusasaan dan rasa bersalah.
Ini harus dibawa ke rumah sakit. Biar saya bantu, Pak. Nggak usah, saya bisa sendiri.
Lebih baik saya bawa.